Maaf, Pak, mboten, lagi nungguin Mas Bobi.
Soalnya belum pulang ya, Pak, sampai sekarang ini, Pak.
Oh, Bobby belum pulang.
Gak usah khawatir, nanti juga pulang.
Mboten gitu, Pak. Soale dereng makan.
Kan Mas Bobi punya penyakit maag.
Takut kumat lagi, Pak.
Ya, bukan begitu, Pak.
Ini kan tugas Centini.
Centini harus menjaga keluarga bapak sama ibu.
Supaya tetap sehat.
Sini kasih tahu sama tante.
Tante kalau mau cari baju seumuran tante.
Jangan di tempat baju ABG.
Gak ada yang cocok, Tante.
Tuh kan si Mbak gak bilang.
Kalau ini tuh bagian baju-baju ABG.
Yang punya buat ibu.
Emang di lantai atas, bukan di lantai yang ini.
Udah kita ke lantai dua.
Naik lagi, Tante. Yuk.
Ngeselin banget sih itu si ibu.
Mas Bobi sampai sekarang kok durung balik-balik toh yo?
Apalagi dia pergi dalam keadaan.
Semoga Mas Bobi ndak kenapa-kenapa.
Sule kangen banget sama Mama.
Dapetin Tini aja ribet.
Semoga ndak ada apa-apa karo Mas Bobi.
Mau di sini pusing banget.
Kamu nungguin saya ya?
Maaf, Pak, boten.
Soalnya belum pulang ya, Pak.
Sampai sekarang ini, Pak.
Oh, Bobby belum pulang.
Gak usah khawatir, nanti juga pulang.
Mboten gitu, Pak. Soale dereng makan.
Kan Mas Bobi punya penyakit maag.
Takut kumat lagi, Pak.
Ya bukan begitu, Pak.
Ini kan tugas Centini.
Centini harus menjaga keluarga bapak sama ibu.
Supaya tetap sehat.
Yuk masuk yuk.
Centini mau diapain ya sama Juragan Susilo?
Gak bisa dibiarin nih.
Aku punya ide.
Gue lagi enak-enakan tidur.
Lu tahu nggak?
Kenapa yang nongol itik beneran?
Gue mau mandi.
Eh, lu tahu nggak?
Bisa gak sih lu bikin hidup gue tenang sekali aja?
Selama ada lu di sini.
Hidup gue kayak di neraka, tau gak lu?
Kalau mau mandi di kamar mandi.
Kenapa gedor-gedor kamar gue lu?
Lu pikir kamar gua kamar mandi umum?
Gue tuh mari di sini.
Sambil dengerin musik dangdut.
Sono, setelin untuk pengantar mandi gue.
Jadi lu suruh gue nyetel lagu dangdut.
Buat ngiringin lu mandi doang.
Lu yang bener aja pakai otak lu.
Jangan gigi doang yang maju.
Berilah hambamu ini kesabaran.
Allah maha baik, Bang.
Semoga Allah denger doa abangnya. Sana.
Kalau lu mau denger musik.
Lu minta musik dangdut semalam suntuk.
Sana. Heh, mau setel nggak lo? Hah?
Apaan sih lu? Lu mau ngapain sih? Misi, misi, misi. Eh?
Gak kena lo.
Gue gak bakalan minggir.
Yang gak ganteng.
Yang nggak cakep.
Yang gak ganteng, yang gak cakep jangan minggir.
Nah, berarti gue kagak minggir.
Gak cakep dong.
Aduh, gue kena lagi dikerjain.
Eh, lu ngapain masuk ke kamar gue?
Ya ampun, ngegeratak lagi.
Aduh, aduh, lu.
Ini tuh kamar gue ngapain?
Mau nyari apaan sih?
Aduh, dikeluarin semuanya.
Lagi pengen nyari raket, Bang.
Lu nyari raket apaan?
Eh, kalau mau nyari laki nggak ada di sini.
Di sono di toko alat olahraga.
Bukan raket yang itu.
Gue kagak punya raket.
Gua biasanya main bola sepak.
Hancur deh gue deh.
Rusak nih kamar gue ini, berantakan nih.
Lu mau nyari raket apaan sih?
Bang, emang gak ada raket nyamuk apa, Bang?
Oh, jangan-jangan.
Belum digigit nyamuk nih.
Ini tuh rumah orang kaya.
Yang ada harta benda.
Kagak ada nyamuk.
ada di ruang tuh

Oh, pantesan. Bang Nopi belum digigit nyamuk. Kan nyamuk sukanya sama darah yang manis.
Darah gue pahit gitu.
Kan abang sendiri.
Hidup lu gak pahit, Bang.
Kenalin aku dulu, Bang.
Ampun.
Ya ada nyanyi, aduh.
Mendingan gue setel lagu aja deh.
daripada denger kali ngelomeng nyanyi
Udah dong.
Tobat, udah dong.
Ya aduh, ampun deh gue.
Terus rajinnya wah luar biasa.
Matur suwun, Pak.
Monggo, Pak, diaturkan.
Centini mau masuk dulu ke dalam nggih, Pak.
Mau bebenah yang lain.
Monggo, ini makanannya sudah siap semuanya.
Pak, kenapa, Pak?
Sebentar nggih, Pak.
Centini ke dalam dulu nggih, Pak.
Bandel banget sih kamu.
Nyamuk-nyamuk yang bandel itu harus dibasmi.
Biar nggak kena demam berdarah.
Ini sambelnya kelupaan.
Semuanya sudah komplit toh, Pak?
Nanti.
Kalau misalkan Bapak butuh apa-apa.
Bilang aja Mas Sule.
Nanti biar Sule panggilin Centini nggih, Pak.
Nanti ini semua Sule jagain.
Gak mau lihat orang tua seneng.
Coba, coba, sini, sini, sini. Wah.
Pulang nih. Mama. Papa pulang.
Mama nggak masak ya?
Kok main masuk-masuk aja ke rumah ini?
Mama bercanda ya sama papa.
Suami mama yang paling tercantik.
Di dunia ini.
Apa sih maksudnya?
Jangan-jangan mama stek.
Ini pasti gara-gara belanjaan.
Mama, terus terang saja.
Papa ini sebenarnya nyesel sekali.
Menyesal sekali karena.
Tas belanjaan mama itu ketinggalan.
Ketahuan sama orang-orang disuruh belanja sama istri.
Sama sekali nggak lama.
Buat apa Papa malu sama orang seperti Mama Kay?
Emangnya papa ini punya penyakit apa?

Udah gak cinta lagi sama mama.
Udah gak peduli kan sama mama.
Mama nggak mungkin lah papa seperti itu.
Mama itu adalah orang yang paling papa cintai sepanjang hidup ini, Mama.
Kalau Mama nggak percaya.
Belah dada papa.
Belah saja, Mama.
Mama gak mau lihat dada papa. Mama cuman.
Pengen keranjang belanjaan mama balik.
Itu kan warisan dari ibunya mama.
Nanti papa akan cariin keranjang belanjaan itu.
Mama masakin buat papa ya.
Mama pasti masakin makanan kesukaan papa.
Kalau keranjang belanjaannya belum.
baru cita teman namanya